Sekretaris Kabinet Pramono Anung menjelaskan dengan terbitnya Peraturan Presiden Nomor 82 Tahun 2020.
Tentang Komite Penanganan COVID-19 dan Pemulihan Ekonomi Nasional.
Gugus tugas penanganan COVID-19 tidak dibubarkan.
Gugus tugas beralih nama menjadi Satuan Tugas atau Satgas.
Pramono menjelaskan sebelumnya gugus tugas COVID-19 berdiri sendiri.
Dengan payung hukum keputusan Presiden nomor 7 tahun 2020.
sementara dengan terbitnya perpres delapan puluh dua dua ribu dua puluh
Gugus tugas tidak berdiri sendiri, melainkan ada satuan tugas lainnya.
Sehingga harus beralih nama.
Untuk itu gugus tugas di daerah tidak bubar.
Namun juga mengikuti perubahan nama menjadi Satuan Tugas Daerah.
Bagaimana dengan keberadaan gugus tugas COVID-19?
Setelah terbitnya Perpres 82 tahun 2020.
Di dalam pasal 20 ayat 1 ayat 2.
Harusnya yang ini yang dibaca.
Sebenarnya dengan terbentuknya.
Atau dengan terbitnya Perpres nomor 82 tahun 2022.
Maka gugus tugas beralih namanya menjadi satuan tugas.
Kenapa gugus tugas?
Kenapa satuan tugas?
Kalau gugus tugas itu berdiri sendiri.
Karena gugus tugas pada waktu itu dibuat kepres.
Maka dia menjadi gugus tugas.
Karena ini menjadi perpres dan dia tidak berdiri sendiri.
Ada satuan tugas yang lain.
Maka namanya menjadi satuan tugas.
Dan sebagainya adalah sama.
Maka dengan telah berfungsinya.
Satuan Tugas Nasional Penanganan COVID.
Nasional dan daerah.
Bagaimana dengan di daerah?
Maka di daerah diintegrasikan.
Tidak perlu dibubarkan.
Berubah menjadi Satuan Tugas Penanganan COVID-19 Daerah.